Ya, kita akan secepatnya untuk apabila itu sudah terkumpul, akan secepatnya diperiksa dan didisposal, itu saja.
Karena ini kan kita sedang menunggu tahap-tahap tadi itu. Ya.
Tetapi sebelum waktunya disposal sudah meledak.
Karena tadi itu sensitif tadi ya, si munisi itu.
Kalau hitung-hitungan kerugiannya berapa? Kalau hitung-hitungan misalkan ada.
yang tadi itu enam puluh lima ton ya enam puluh lima ton sisa pengembalian dari satuan satuan

karena kan semalam juga viral ada geranak gitu
Ya, ada serpihan-serpihan.
Aparat teritorial sudah mendata, mengecek, berkeliling ke pemukiman untuk mengambil sisa-sisa serpihan tersebut.
Dan kita juga menghimbau ke masyarakat di sekitar apabila menemukan agar melaporkan ke aparat.
Jenderal, untuk korban apakah sudah?
Karena memang jauh dari pemukiman masyarakat.
Tadi kan dibilang sebelum dimusnahkan sudah meledak ya, Pak. Nah, ini rencana awalnya memang dimusnahkannya kapan itu udah ada belum, Pak? Jadwal?
Apabila sudah diputuskan oleh Pangdam Jaya, baru kita.
Untuk tadi kan sudah disebutkan dugaan penyebab dan lain-lain. Nah, investigasi ini dari Bapak Panglima bakal dilakukan sampai kapan, Pak? Ya.
Secepatnya, kita sudah ada satuan yang melaksanakan investigasi di TKP.
Ya, kita ada polisi militer ya, kita libatkan.
Sudah di tim investigasi sudah di.
Tadi malam. Izin Bapak menyambung pertanyaan yang tadi, sejauh ini sudah ada berapa titik Bapak?
Di seluruh wilayah di sekitar gudang.
Radius 2 km. Kan ada beberapa rumah yang terdampak itu nanti dikasih ganti rugi atau apa? Karena ada beberapa yang sampai rumahnya.
Makanya kita akan data, akan disisir oleh aparat teritorial.
Sekarang sudah bekerja, nanti apabila ada kerusakan di rumah masyarakat kita akan ganti.
Ya. Pak, dari Pak Presiden Jokowi apakah sudah ada arahan mengenai investigasinya dan lain-lain? Ya, agar segera diselesaikan.

Dari PJ Gubernur juga sudah siap untuk membantu apabila ada kerugian-kerugian, kerusakan di rumah masyarakat.
Apakah akan ada perbaikan penyimpanan atau perbaikan SOP di gudang-gudang peluru?
Tentunya dengan kejadian ini nanti kita akan mengevaluasi.
Kita akan lebih apabila munisi sudah terkumpul, sistem pemeriksaan akan kita percepat dan akan segera kita disposal.
Khususnya amunisi yang expired itu apakah ada penambahan misalnya pendingin atau sprinkle water gitu, Pak?
Di dalam penggudangan itu tidak ada listrik, jadi memang steril, jadi tidak ada kelistrikan, tidak ada. Karena itu memang sangat sensitif.
Tidak ada treatment khusus untuk yang expired itu ya Pak ya? Di gudang? Tidak ada.
Jadi memang dia tertutup rapat di bunker.
Memang antisipasi meledak itu sudah kita antisipasi, makanya kita buatnya di bunker di bawah tanah dan pakai tanggul sehingga aman kalau meledak.